Kedua, kami tadi menyampaikan tentang kebijakan PPDB.
Penerimaan peserta didik baru yang di banyak tempat menimbulkan problem baru.
Tidak seperti maksud diadakannya kebijakan ini.
Yakni untuk pemerataan sekolah-sekolah unggul.
Yang terjadi justru sekolah unggul jadi unggul, yang nggak unggul nggak unggul.
Bahkan ada menimbulkan ketidakadilan di beberapa tempat.
Presiden menanggapi bahwa ini sudah memang ini menjadi catatan bagi pemerintah.
Nyatanya memang maksud luhur, maksud mulia, maksud baik dari diselenggarakannya kebijakan PPDB ini.
Ternyata belum terjadi.
Bahkan terjadi persoalan-persoalan hampir di semua provinsi.
Karena itu, Presiden sedang mempertimbangkan untuk menghapus kebijakan ini tahun depan.
Tapi ini sedang dipertimbangkan.